Wah, ragam kuliner kita kali ini adalah mencoba mencicipi makanan berkuah nih. Ada bakso.
Nah, ini adalah bakso mercon yang tadi saya pesen.
Seger banget kayaknya. Langsung aja kita tuang kuahnya.
Pertama, saya akan mengajak Anda untuk menuju ke sebuah warung bakso.
Yang ada di pinggir jalan di kawasan Pasar Kembang Cikini.
Sekilas, warung bakso ini terlihat sederhana, tapi di sini tersedia beragam jenis bakso nih.
Mulai dari bakso polos, bakso urat, bakso mercon, hingga bakso beranak.
Tuh kan, jadi bingung mau makan yang mana.
Di sini udah 10 tahun lebih.
Iya, awalnya kan di Sabang, tapi di Sabang udah ditutup jadi pindah ke sini.
Satu porsi bakso di warung ini dibanderol seharga Rp20.000.
Lengkap dengan kuah kaldu, aneka isian seperti mie, bawang goreng, daun bawang, dan satu buah bakso yang ukurannya sangat besar.
Ahai, coba lihat nih, ada juga loh tambahan lauk seperti tahu bakso hingga kikil.
Jadi untuk harga 20.000 ya, ini hitungannya udah murah banget sih.
Jadi nih, ini bakso tulang muda.
Jadi ketika saya makan bakso tulang mudanya ini,
Berasaannya itu ada crunchy-nya dari tulangnya.
Kalau misalnya Anda bisa lihat nih di sini tuh yang putih-putih ini adalah tulang, tulang muda.
Masih belum puas makan bakso di pinggir jalan? Gimana kalau kita bergeser ke daerah Slipi, Jakarta Barat?
Di sini ada salah satu bakso legendaris yang sudah ada sejak tahun 19.
Wah, saya belum lahir tuh.
Kalau banyak warung bakso dengan beragam pilihan, kalau di sini hanya ada satu menu bakso saja.
Tapi, tapi, tapi, bakso Wonogiri ini memiliki kuah yang berbeda dengan warna kecoklatan.
Lengkap dengan 4 bakso polos di dalamnya, ditambah bawang goreng dan juga bihun.
Itu dari kuah sama nasi.
Karena kan tempat lain baksonya tuh nggak biasa pakai nasi, cuma pakai nasi.
Gitu aja beda.
Kuah sop. Jadi bumbunya bumbu sop.
Jadi rasakan pakai nasi tuh jadi pas gitu.
Walaupun tempatnya cukup sederhana dan tidak terlalu luas, ternyata tempat ini selalu ramai.
Bahkan yang datang nggak cuma dari Jakarta loh, coba kita cek.
Enak, enak, enak.
Dari sambal ya mas, dari sambal terutama dari kuahnya juga, baksonya juga kerasa banget gitu.
Untuk harga per porsi bakso Mas Kumis dengan daging sapi asli ini dibanderol Rp32.000.
Jadi bakso di sini ini yang menurut saya paling menarik adalah rasa bawang putihnya itu strong banget.
Dan kemudian rasa merica, kemudian ini juga ada taburan daun bawangnya, ini juga lumayan banyak.
Dan satu lagi nih, ada irisan dagingnya nih.
Jadi untuk 38.000 satu porsi ini worth it.
Dan yang menarik adalah sambal merahnya nih.
Merah banget ya.
Jadi ini tadi saya tuang dikit aja udah bikin kuahnya ini jadi merah banget.
Jadi ini menandakan bahwa cabainya itu pakai cabai fresh ya.
Nah, jadi bukan berarti ya kalaupun makan bakso pinggir jalan ini rasanya pasti nggak enak.
Karena saya sudah membuktikan dua tempat yang saya datangi, semua baksonya enak-enak banget.
Tim Liputan CNN Indonesia.